Pemikiran-pemikiran beliau apakah.
Majelis Ulama Indonesia MUI secara resmi mengeluarkan fatwa terkait pelaksanaan ibadah sholat Idul Fitri di tengah pandemi COVID-19 saat ini.
Dalam fatwa yang dikeluarkan, MUI memperbolehkan sholat Id dilakukan secara berjamaah di masjid, musola, tanah lapang, dan tempat-tempat terbuka.
Jika daerah tersebut bebas suspek COVID-19 dan tidak ada mobilitas warga yang keluar masuk.
Sholat Idul Fitri berjamaah juga diperbolehkan bagi daerah yang pernah siaga karena adanya warga yang positif COVID-19.
Namun sudah dinyatakan aman oleh lembaga yang bertanggung jawab.
Apa indikasinya? Ditandai dengan angka penularan menunjukkan tren menurun.
Kemudian ada kebijakan pelonggaran aktivitas sosial yang memungkinkan terjadinya kerumunan berdasarkan ahli yang kredibel dan juga amanah.
Nah, dalam situasi yang seperti ini maka sholat Idul Fitri bisa dilaksanakan di tanah lapang, di masjid, dan juga di musola.
Namun, hal ini tidak berlaku bagi daerah yang ditetapkan sebagai zona merah.
Umat muslim di daerah itu dilarang melaksanakan sholat Idul Fitri berjamaah di masjid dan lapangan.
Di daerah zona merah, sholat Idul Fitri diganti dengan melaksanakannya di rumah saja bersama keluarga.
Tetap melaksanakan syarat sholat Id seperti berjamaah lebih dari 4 orang dan sesuai rukun sholat Idul Fitri. Tim Liputan.